Udah Kiki bawain kue sama kopinya buat Pak Boim sama ya. Ayang Kiki emang udah paling tahu banget dah.
Malam-malam begini emang Uya itu butuh kehangatan. Ngomongnya maksudnya apa itu kayak gitu? Apa?
Udah gak bener nih ngomongannya nih. Maksud Uya itu butuh kehangatan dari kopi yang
Kiki buat untuk Uya. Kalau sih orang ngomong belum selesai.
Perketat penjagaan di rumah ini. Baik, Pak.
Halo. Kami dari kepolisian. Bapak Aldebaran diminta datang ke kantor polisi karena kami ingin.
Menginfokan temuan yang kami dapatkan dari update penyelidikan acara launching Maharatu.
Oke, baik, Pak. Saya segera ke sana. Ya, terima kasih. Kantor polisi.
Halo Ren. Iya Pak, halo. Ini barusan saya ditelepon sama kantor polisi. Saya disuruh
Ke sana. Ketemuan sama saya di sana ya. Ya, baik Pak. Sekarang juga saya akan segera.
Ke sana. Ya, makasih. Baik, Pak. Pak, saya dampingi, Pak. Ya. Semuanya, saya mau ke kantor polisi.
Jaga rumah dengan baik. Baik, Pak. Baik, Pak.
Polisi sudah menemukan apa ya dari lokasi kejadian? Dan Sammy, siapa yang sudah menyuruh?
Sammy untuk menjadi mata-mata di kantor. Apa orang tadi ya? Orang yang memakai masker.
Orang misterius itu. Ya, saya harus segera ke sana.
Capek deh.

Dia tidur juga, Mbak.
Setelah tadi nangis-nangis, panik, terus kita gedebak gedebuk gedebak gedebuk.
Kayak gitu, kayaknya dia kecapean banget deh. Iya, terus kan ketakutan juga, ya kan.
Namanya bocah. Aku aja ngeli, Sus. Orang-orang pada teriak.
Kita jalan aja kayak kesandung-sandung gitu. Iya, Miss Kiki juga ngerinya itu kalau kita.
Sampai meleng dikit takutnya kita keinjek-injek orang. Iya. Untung Pak Riza.
Sigap.
Makanya.
akhirnya kita bisa keluar berkat parisa nah shatt satu ratus delapan puluh tujuh ington semua ada

kagak salah dah nih kem quanto halus tapi ke suffered
Nih gue milih pasangan, artinya Riza nanti bakal ngelindungin keluarga kita.
Tadi bilang ke Reina suruh tenang.
Sekarang malah dianya sendiri yang ngelamar.
Mikirin apa? Malam-malam.
Iya, Sus Mirna melamun gak ajak-ajak aku.
Masa ngelamun ajak-ajak.
Kan dia juga tiba-tiba ngelamun.
Enggak kenapa-napa kok.
Kayak jangan kayak gitu ah.
Udah malem kayak gini.
Jangan bercanda yang aneh-aneh.
Ya enggak, makanya.
Jangan bercanda yang aneh-aneh.
Kita beneran lu di kamar lu.
Jangan dengerin, jangan didengerin.
Mbak, ini kalau nggak tidur.
Kalau bangun ngereok lagi, susah lagi.
Saya mau minta maaf, Pak.
Atas kelalaian saya.
Bu Andin hampir celaka, Pak.
Beruntung Pak Al sudah sigap menyelamatkan Bu Andin.
Sekali lagi saya minta maaf, Pak, atas kelalaian saya, Pak.
Ya udahlah, mau gimana kan?
Cuman kan dari kejadian ini kita belajar.
Ke depannya tahu harus kayak gimana kan.
Baik, Pak, itu akan menjadi catatan saya, Pak.
Pak Aldebaran, untung saja tidak ada korban jiwa di dalam peristiwa tersebut.
Hanya ada beberapa yang luka ringan.
Alhamdulillah kalau begitu.
Selamat malam semuanya.
Kalau begitu, mari langsung ikut saya.
Saya akan tunjukkan hasil rekaman.
Akhir-akhir ini Nino sibuk banget.
Aku jadi khawatir sama kesehatan dia.
Makanya mesti dimasakin makanan yang sehat-sehat nih.
Di rumah juga dia lebih sering sibuk sama laptopnya.
Apalagi kalau di kantor.
Tuh, lihat tuh, Jeng, ngeri banget ya.
masa di acaranya maharatu
Masa di acaranya Maharatu?
masa di acaranya maharatu
masa di acaranya maharatu
masa di acaranya maharatu
Gini.
masa di acaranya maharatu
masa di acaranya maharatu
Itu kan perusahaannya Aldebaran.
Ada kejadian apa ya di sana?
Ih, ngeri banget ya.
Saya dengar ownernya Maharatu datang loh.
Bersama seluruh keluarganya.
Saya harus segera cari tahu apa yang terjadi di sana.
Semoga dia baik-baik aja ya Allah.
Di.
Bales salamnya apalagi keluar ya?
Tumben kalau pergi dari rumah nggak bilang-bilang.
Iya, nggak ada.
Dan keputusan meeting dengan tim saya.
Awalnya saya tertarik.
Tapi setelah saya pelajari lebih dalam lagi.
Saya lebih tertarik untuk membeli perusahaan Anda.
Padahal kalau mau dipikir-pikir kemarin kan tawarannya.
Mereka mau menyuntik Anda.
Tapi sekarang justru.
Mau dibeli perusahaannya.
Aneh juga sih.
Udah meetingnya agak susah ketemunya.
Kesannya malah waktunya dimolor-molorin.
Tapi hasil endingnya malah begini.
Aku harus mikirin gimana lagi ya untuk cari alternatif biar.
Perusahaan yang di Malang bisa bangkit lagi.
Kami mencurigai dua pengunjung.
Dari hasil penelusuran kami,
Wanita yang ada di dalam rekaman CCTV ini.
Dan Grita ini adalah seorang influencer sosial media.
Kalau soal itu kami juga tahu, Pak.
Bapak sudah mencurigai tentang wanita ini.
Bu Andin sengaja dibawa ke tempat yang ditentukan.
Mereka sengaja melakukan ini, Pak.
Boleh balik sebentar?
Balik ke belakang sedikit.
Yang ini, Pak?
Belum tadi semua, Pak. Baik.
ini pertanyaan dari saudara lohita
Yang sama ya, Pak. Iya. Ada hal-hal yang bapak-bapak.
Tadi sempat saya kejar, Pak. Orang.
Pernah berurusan dengan orang-orang yang mempunyai tato rantai bintang di tangannya.
Dan itu sangat mengganggu keluarga saya, Pak.
Pantas saja beberapa orang yang diserahkan oleh petugas keamanan di acara kemarin.
Mempunyai tato yang sama.
Tapi pada saat kami memintai keterangan, mereka semua tutup mulut.
Wajar sih. Dan saya yakin mereka bukan komplotan biasa soalnya, Pak.
Ya, mereka juga pernah mencoba untuk mengeluarkan tahanan dari penjara.
Baik, terima kasih atas infonya.
Kami akan usut kasus ini lebih dalam lagi.
Dan besok kami akan panggil Saudari Gita.
Pak, berarti orang-orang yang mempunyai tato rantai bintang ini adalah komplotan yang sama, Pak.
Mereka juga yang sempat mengobrak abrik lab Maharatu.
Dan mereka juga yang sebelumnya pernah mencoba menculik Bu Andin.
Ya sesuai dugaan kita kan.
Yang ngelakuin pasti bosnya Agus Rimba.
Ya, betul, Pak.
Tapi apa Bapak sudah ada gambaran tentang siapa kira-kira yang menjadi bosnya Rimba ini?
cari tahu hubungannya dengan saya
Antara Fajar dan Abimana.
Karena cuma mereka kan yang bolak balik ke penjara.
Buat ketemu sama Bu Sri.
Ya, saya minta maaf sebelumnya karena sejauh ini saya belum menemukan info yang akurat tentang Fajar ini, Pak.
Tapi saya akan terus menggali itu.
Ya, kita nggak punya banyak waktu, Ren.
Waktu kita mepet.
Sedangkan mereka bergerak terus.
Apalagi ngincar keluarga saya juga kan.
Saya akan lebih memperketat lagi, Pak, penjagaan.
Dan saya akan bilang ke tim saya untuk menjaga rumah Pondok Pelita lebih ketat, Pak.
Sama tim kamu juga kalau misalkan bisa dimintain bantuan.
Suruh cari tempatnya Semi di mana.
Baik Pak, ini saya share ke Anda.
Kamu melangkahi saya aja.
Enggak dari mana?
Apa kamu gak mikirin gimana dampaknya dengan semua yang kamu lakukan di sana?
Tapi saya nggak bermaksud seperti itu, Pak.
Saya hanya menjalankan semua perintah Bapak.
Kamu udah membahayakan posisi saya, Jar.
Terutama anggota kita.
Kamu udah salah langkah, Jar.
Dan saya juga yang harus membereskannya.
Kamu gak kenal siapa Aldebaran Alfahri, Jar.
Tapi saya berinisiatif seperti itu karena saya nggak mau ngecewain Bapak.
Karena saya tahu.
Kita udah banyak melakukan cara untuk menghancurkan Al dan Maharatunya.
Ikut. Saya.
jadi saya mau ngecewain bapak
jadi saya mau ngecewain bapak

Supaya semua.

Di sana.
Pak Al. Kemudian.
jadi saya mau ngecewain bapak
jadi saya mau ngecewain bapak
jadi saya mau ngecewain bapak
jadi saya mau ngecewain bapak
Sih.

jadi saya mau ngecewain bapak
jadi saya mau ngecewain bapak

Setelah memastikan acara menjadi kacau.
Saya pergi dari tempat itu.
Jadi kamu pikir kamu pintar?
Terus kamu bisa berinisiatif gitu.
Bukan begitu, Pak.
Tapi karena rencana sudah gagal.
Makanya saya mencari alternatif lain.
Saya menjalankan rencana B, Pak.
Tapi kamu tetap aja tidak mempertimbangkan apa dampaknya dari semua itu.
Gimana kalau ada korban jiwa?
Kita bisa terancam, Jar.
Bisa masuk penjara.
Kamu menghancurin semuanya dengan kriminalitas.
Kalau apa yang kamu lakukan itu.
Berhubungan dengan saya.
Saya akan pastikan hidup kamu gak akan tenang.
Walaupun kamu orang terdekat saya.
Tapi kalau dia perhatiin.
Ada.
Sesuatu yang aneh dengan Pak Abimana.
Ya nggak ada maksud berburuk sangka sih, tapi.
Elsa sepertinya menganggap Pak Abimana ini orang sangat baik.
Aku juga gak mau suuzon, tapi.
Tapi paling tidak.
Seharusnya Elsa lebih bisa.
Mencari tahu dulu siapa sebenarnya Abimana.
Ya terserah kamu sisa kamu mau dekat dengan siapa aja.
Yang penting kamu harus hati-hati.
Jangan sampai kamu ketemu orang yang salah.
Tapi dari cara penyampaian beliau.
Beliau adalah seorang bisnismen yang sangat keras.
Tegas, sepertinya tipikal bisnis yang dengan gampang menjatuhkan lawan bisnisnya.
No, aku lebih tahu dia duluan loh.
Aku lebih kenal dia loh, No.
Kamu tuh gimana sih sebenarnya?
Awalnya kamu pengen ketemu sama dia, tapi ternyata sekarang gimana sih?
Semoga aja ya, Sa.
Apa yang kamu harapkan bisa terjadi.
Aduh, sekarang mikirin perusahaan gimana ya?
Ya Allah, Ibu Chandra.
Kalau keluar-keluar kabarin, kenapa, Ma?
Iya, Mama tadi mendadak aja pergi.
Kirain mama pulang duluan.
Nggak taunya kamu.
Rajin banget sih pulang cepet gini.
Ketemu siapa lagi sih?
Mama ada berita penting loh sama kamu.
Jadi ada kejadian di Maharatu, no.
Maksudnya kejadian apa, Ma?
Tadi kan Mama dengar kalau di sosmed diberitain lagi viral.
itu apa tuh mbak
mbak mbak mbak
Ini.
Ini sabotase atau.
Gak tau juga, Non.
Tapi mudah-mudahan Andin, Al sama anak-anaknya nggak apa-apa ya, No.
Tadi tuh heboh banget loh.
Ibu pada cerita.
Makanya mama sampai tahu.
Aku telepon Andin ya buat tanya keadaan Rena gimana sekarang.
No, jangan.
Ini kan udah malam.
Nanti ganggu mereka.
Gak enak loh.
Mungkin besok kamu telepon.
Kalau sekarang mungkin mereka lagi panik juga.
Kan? Nanti besok kamu tanya baik.

Banget lu. Ah, ya ngantuk ya wajar lah. Langsung istirahat ya. Baik, Pak. Terima

Cantik. Papa minta maaf ya. Harusnya acara papa tadi.
Menjadi acara yang sangat menyenangkan.
Papa punya anak perempuan.
Tadi kejadian.
Seperti itu, tapi kamu gak.
Bangga punya anak seperti kamu sama dia.
Adalah waktu yang tepat.
Afirmasi.
Terima.
k gudhanar saya pulls yuk kita
k gudhanar imma penges kareng sekarang
terima kasih juga
yaudah ya mbak mak
acara papa tadi menjadi acara yang sangat menyenangkan buat kamu buat adik
ke atas oleh incar unicorn

adiaskar aku belum tidur
apa bangga punya anak seperti kamu sama adiaskar
apa bangga punya anak seperti kamu sama adiaskar
gak pernah nyusahin orang tua
Yeay, lagi.
Nah, tuh udah.
Kiki bawain kue sama kopinya buat Pak Boim sama ya.
Kiki emang udah paling tahu banget dah. Malam.
Malam begini emang Uya itu butuh kehangatan. Ngomongnya masih.
Apa itu kayak gitu? Apa?
Udah gak bener nih ngomongannya nih. Maksud Uya.
Itu butuh kehangatan dari kopi yang Ayang Kiki.
Dibuat untuk Uya. Kalau sih orang ngomong belum selesai udah.
Potong aja. Jadi kan.
Mbak Kiki, terima kasih kopinya.
Sama-sama, Pak Boim.
Sama si Boim ngasih senyum.
Ini namanya nggak adil Ayang Kiki.
Selepet pagi nih.
Pak Mirna.
Itu paginya sampai kapan dibawa kayak gitu?
Dikasih dong sama yayangnya itu.
Biar makanannya dicemilin.
Terus habis itu kopinya di.
Betul kata yang Kiki.
Udah akrab duluan.
Kalau tunangan mah belakangan.
Bukan begitu Ayang Kiki?
Oh, beneran nih.
Udah pada kelar ngomong belum?
Kita kasih kesempatan.
Silahkan diminum.
Tahu itu kayak bukan pasangannya aja, tunangan.
Gue bedil tenggorokan lo ya.
Udah akrab duluan, tunangan mah belakangan.
Bukan gitu, Ayang Kiki.
Bener nih baki melayang.
Gila, galak amat Ayang Kiki.
Ada yang luka nggak pas acara launching tadi?
Beruntung Bu Andin juga gak apa-apa.
Kejadian lampu jatuh itu.
Aduh, saya ini kenapa ya?
Lagi-lagi saya kecolongan untuk melindungi Bu Andin.
Untung aja nggak fatal.
Ya udah sih, nggak usah ngerasa bersalah gitu.
Justru ini dijadiin pelajaran buat ke depannya.
Jadi Pak Riza itu harus lebih waspada lagi.

Semenjak dekat sama Pak Riza.
Mbak Mirna berubah loh.
Jadi sosok yang lemah lembut gitu.
Bener banget, Mbak Mirna jadi kayak so sweet gitu.
Itu gampang, Ayang Kiki.
Mau saat ini, besok, atau lusa?
Kan ada Uya.
Dalam mimpi aja Kiki tuh nggak kebayang bakal jalan sama situ.
Tahu kan Kiki udah bilang berkali.
Kalau situ itu bukan tipenya Kiki.
Ya, tipenya Kiki itu Mas Randy.
Mas Randy.
Denger gak?
Lu apa jadi sedih begitu?
Lu kan tahu Mbak Kiki itu naksir berat sama Pak Randy.
Dan juga cowok-cowok ganteng lainnya.
Biasanya lo kebal sama omongannya Kiki.
Lah, ngapa tuh muka?
Eh, mana pergi tuh muka?
Ih, lu mah juga gitu, Ki.
Lu tuh sakit hati orang lu jadi kayak gitu.
Ih, si Kiki bener-bener.
Ya.
Gantian dia yang udah.
Suka kayak gini nih.
Sebenarnya hati gue jelek.
Biar kagak masuk angin.
jangan lipatin nih kiki
Bawa lagi ke dalam nih.
Oke, asparagusnya udah.
Berarti tinggal ini dimasukin.
Semoga enak ya.
Tinggal tunggu sebentar.
Mau mama bantuin?
Gak usah mah. Kok di sini sih ngapain?
Habis dari tadi papa ngendus-ngendus bau apa nih?
Wanginya enak banget.
Ya, aku lagi coba masak sup asparagus buat mama.
Buat papa juga kalau papa mau ya.
Iya dong, Papa juga mau, masa cuma ngendusnya doang.
Boleh lihat kan?
Nanti aja kalau udah mateng aku kasih ke papa sama mama.
Mending papa mama tunggu aja di meja makan. Nanti aku anterin.
Lihat dikit nggak boleh?
Ya udah tunggu.
Ini bagus loh, Ma, supnya aku buat untuk kesehatan mama.
Syukurlah sekarang semenjak Elsa kerja di rumah.
Dia menunjukkan banyak perhatian ke orang tuanya.
Dari segi kepribadiannya, Elsa kelihatan membaik dari hari ke hari.
Sepertinya kondisi sakitku berpengaruh banget buat Elsa.
Ya udah sana aja.